Polda Metro Jaya telah mengamankan 6 orang tersangka terkait penemuan sampah kabel di Gorong-Gorong Medan Merdeka Selatan, Jakarta.
Puluhan barang bukti juga telah dikumpulkan, di antaranya linggis, senter kepala, sarung tangan, bungkus kabel, parang, dan juga gergaji besi.
Sesuai dengan penyelidikan, Ditreskrimsus Polda Metro Jaya juga tengah melakukan pengejaran terhadap tiga kelompok jaringan pencurian kabel lainnya di Jakarta.
Ternyata ada kelompok pelaku yang spesialis mereka mencuri kabel-kabel ini.
Nah, kenapa ini bisa terjadi? Karena ada jaringan kabel-kabel baik PLN maupun Telkom yang sudah berusia lama, dari perusahaan menganggap itu tidak memiliki nilai ekonomis lagi.
Kemudian tidak diangkat juga karena akan biaya akan tinggi, membentuk jaringan baru.
Enam ini perannya berbeda-beda. Lima di antaranya adalah perannya mereka yang masuk gorong-gorong, membobol gorong-gorong, memotong kabel dalam gorong-gorong.
Mengupas kabel dalam gorong-gorong, kemudian menaikkan isi kabel itu berupa tembaga dan timah.
Satu orang berperan adalah yang menerima di atas.

Kemudian dari situ bisa kita kembangkan juga, kita sudah punya peta pelaku pencurian kabel di bawah tanah yang ada di Jakarta.